Aktivitas bisnis di kawasan Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Senin siang sudah berangsur normal.
Genangan banjirop tinggal semata kaki di sejumlah titik.
Namun, Stasiun Meteorologi Maritim Semarang.
Meminta semua pihak di wilayah pesisir utara Jawa tetap waspada.
Sebab banjirop yang cukup tinggi akan terjadi lagi pada bulan Juni.
Mulai Brebes di wilayah barat Jateng hingga Rembang di wilayah timur.
Puncak rob tertinggi sekitar 1,1 meter akan terjadi selama 3 hari, 5 hingga 7 Juni.
Tapi ketinggian rob tergantung topografi wilayah masing-masing kota dan kabupaten.
Ketinggian maksimum 110 cm atau 1,1 meter.
Dan itu terjadi pada tanggal 5 hingga 7.
Itu pada siang hari.
Meski rob tidak setinggi pekan lalu,
Peringatan itu membuat Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi khawatir.
Hendy meminta PT Pelindo segera memperkuat tanggul penahan rob sepanjang 500 meter di pelabuhan.
Khususnya tanggul darurat di dua titik yang jebol pekan lalu.
Talut sepanjang 500 meter yang jebol kemarin kan 25 meter dan 10 meter.
Lalu sudah dibuat penanganan sementara oleh TNI Polri.
Dengan teman-teman secara bergerak bersama hari ini ditutup.
Tapi per
Persoalannya adalah ini masih penanganan sementara.
Selain di awal bulan, banjirop tinggi juga diprediksi Stasiun Meteorologi Maritim Semarang akan terjadi pada pertengahan bulan Juni.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.